Salah satu calon ketua umum PSSI periode 2016.
Kurniawan Dwi Yulianto mengaku tidak punya target apa pun dalam Kongres PSSI.
Yang dijadwalkan berlangsung pada 10 November mendatang.
Mantan pemain yang punya julukan Si Kurus ini hanya ingin para pengurus baru nanti
Benar-benar mencurahkan perhatian dan juga tenaganya untuk kemajuan sepak bola Indonesia.
Penggemar sepak bola Indonesia mana yang tak kenal dengan sosok Kurniawan Dwi Yulianto?
Mantan bintang tim nasional sepak bola Indonesia.
Salah satu pesepak bola terbaik di tanah air yang pernah merumput di Eropa.
Dan kini mencalonkan diri sebagai Ketua Umum PSSI.
Mas, Anda yakin bisa bersaing dengan kandidat-kandidat lain di Kongres nanti, Mas?
Kalau dibilang yakin atau nggak yakin.
Jawabannya saya hanya satu, saya ingin membangun sepak bola ini tanpa rekayasa.
Jadi saya tidak memikirkan tentang persaingan.
Ataupun memikirkan tentang saya jadi apa enggak ya gitu.
Cuman nawaitu saya, niat saya dan juga dengan mantan para pemain-pemain Indonesia ini.
Kita pengen ada perubahan lah gitu.
Karena kita, saya maju ini juga karena kegelisahan kita selama ini.
Tentang perkembangan sepak bola Indonesia yang menurut saya agak tersendat gitu kan.
Tapi kalau kita tadi Mas Kurniawan bicara perubahan gitu kan.
Sebagai mantan pesepak bola nasional nih.
Apa sih yang kalau nanti Mas Kurniawan terpilih sebagai ketua umum nih?
Apa sih yang pas Kurniawan paling gregetan gitu, paling gemes yang ingin Anda ubah?
Ada beberapa halnya. Yang pertama adalah saya harus bersinergi.
Harus bersinergi dengan semua stakeholder nih.
Harus satukan visi dulu. Satukan visi kita untuk bahwa goal kita membina sepak bola ini apa sih, gitu kan.
Nah, setelah itu tentu yang paling utama adalah pembinaan usia dini.
Ini menurut saya harga mati karena saya melihatnya.
Pembinaan usia dini mungkin orang bilang.
Oh, kita care, kita peduli dengan pemeliharaan stadion ini.
Cuman yang mereka lakukan udah bener apa belum gitu kan.
Jadi kenapa saya bilang tanpa rekayasa? Karena di usia dini sendiri banyak terjadi.
Mereka itu menghalalkan segala cara bahwa mereka curi umur.
Terus kemudian memaksakan para pemain yang masih muda ini untuk memenangkan suatu kejuaraan gitu kan.
Proses yang benar tidak seperti itu.
Itu yang nanti kalau Mas Kurniawan terpilih akan Anda ubah ya?
Ya, karena menurut saya sepak bola kita akan berprestasi kalau pondasinya.
Atau grassroots atau usia dini ini benar.
Terus kalau kita bicara soal mafia sepak bola nih Mas.
Kita kan selama ini jadi isu yang hangat lah.
Kalau menurut Anda sendiri mafia sepak bola di tanah air nih komentarannya gimana?
Jujur menurut saya ada gitu kan.
Ada mafia sepak bola, ada.
Pengaturan skor ataupun apa namanya suap menyuap.
Anda pernah merasakan itu saat jadi
Saya pernah ditawarin saat saya bahkan membela tim nasional.
Cuman terang-terangan saya tolak.
Dan kita sudah melaporkan ke manajemen bahwa ini ada nih yang mau menyuap kita nih, gitu kan.
Itu menurut Anda solusinya apa tuh untuk memberantas itu semua nanti kalau Anda terpilih sebagai ketua umum?
Ya gini, kalau dulu kita kapasitas kita sebagai pemain tentu melaporkan ke manajemen gitu kan.
Untuk saat ini, menurut saya ini suap ataupun pengaturan skor atau mafia bola ini kan sesuatu yang ada, cuman susah dibuktikan gitu kan.
Tentu saya ingin memaksimalkan semua komponen untuk memberantas ini.
Misalnya menggandeng pihak ketiga seperti.
Mungkin kepolisian, bahkan ke KPK untuk bekerja sama-sama nih untuk ngeberantas mafia sepak bola ini.
Nah, kalau nanti di Kongres Pemilihan Ketua Umum nanti nih Mas, ini kan.
Banyaklah isu bahwa nanti akan terjadi politik uang gitu kan.
Tanggapan Mas nanti di Kongres kalau misalnya terjadi politik uang gimana?
Ya, itu pilihan menurut saya ya.
Tapi saya sih berharap bahwa kongres ini berjalan dengan bersih sesuai apa yang mereka harapkan ke permainan sepak bola itu sendiri.
Bahwa main bola harus fair play, harus bersih.
Tapi tolonglah, kongres ini kan sebagai langkah awal untuk perkembangan sepak bola ke depan.
Kalaupun mereka memilih untuk
Melakukan itu, artinya mereka juga harus bertanggung jawab.
Voter yang menerima itu harus bertanggung jawab kalau nanti akhirnya pilihan mereka salah.
Pertanyaannya kalau Anda terpilih nih, Mas Kurniawan.
Nah sekarang kalau Anda tidak terpilih, mau bergabung dengan kepengurusan yang baru atau gimana rencananya Mas Kurniawan?
Jadi gini, passion saya di bola.
Kepedulian saya tentang bola juga nggak akan berkurang.
Idealisme saya juga, saya tidak akan pernah menggadaikan itu.
Artinya gini, saya tetap kepilih nggak kepilih, saya tetap akan berusaha bekerja untuk sepak bola ini.
Kalau untuk saya pengen gabung ke sini, saya pengen gabung ke sini, saya enggak.
Artinya kalaupun ada yang mempekerjakan saya karena kemampuan saya, bukan karena saya mengemis ataupun mengiba. Gitu.
Jadi selagi ada yang sevisi sama saya, terus saya dipekerjakan, kenapa nggak?
Karena ini untuk sepak bola nasional kita, sepak bola bangsa ini.
Oke, thank you Mas Kurniawan.
Sukses nanti di Kongres pemilihan Ketua Umum. Thank you. Siapa pun yang jadi Ketua Umum, tentu harapan kita sepak bola Indonesia bisa jauh lebih maju. Pastinya Jadi
Sepak bola bangsa ini lebih besar daripada hanya kepentingan seseorang ataupun golongan itu aja.
Siap. Thank you, Mas. Siap.